Indonesia sebagai negara kepulauan dan juga salah satu negara yang memiliki garis pantai terpanjang di dunia dan juga menjembatani dua lautan, memiliki ambisi menjadi poros maritim dunia.
Nah, tentu saja ini memerlukan angkatan laut yang andal.
Pertanyaannya, bagaimana kondisi Angkatan Laut Republik Indonesia?
Saat ini saya berada di Komando Armada Timur di Surabaya.
Di sini TNI Angkatan Laut memusatkan sebagian besar dari kekuatan armadanya.
Dan saya akan berbincang dengan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi mengenai bagaimana sebenarnya kondisi Angkatan Laut Indonesia dan kesiapannya untuk mewujudkan impian Indonesia menjadi poros maritim dunia.

Puluhan kapal perang berlayar dan bertempur.
Satu persatu, kapal-kapal tersebut menembakkan roket dan meriamnya.
Dentuman tembakan sungguh menggetarkan hati.
Aksi pasukan khusus yang melompat dari helikopter.
Lalu ada pula aksi tank amfibi yang melompat ke laut.
Semua aksi tersebut membuat kita yakin akan kekuatan laut TNI.
Namun kenyataannya masih banyak pelanggaran dan pencurian di lautan.
Dari data Kementerian Kelautan dan Perikanan, total 121 kapal penangkap ikan ilegal berhasil ditangkap dan ditenggelamkan.
Jumlah yang tak tertangkap tentu lebih banyak lagi.
Ini belum termasuk pelanggaran laut lainnya seperti pembajakan dan penyelundupan.
Salah satu sebab banyaknya pelanggaran tentu lantaran lemahnya kekuatan negara di lautan.
Khusus TNI Angkatan Laut, pembangunan kekuatan sudah dimulai sejak 2009 lalu.
Dalam Minimum Essential Forces atau dokumen pembangunan kekuatan minimum TNI Angkatan Laut disebutkan.
Idealnya, TNI AL memiliki 247 kapal perang berbagai jenis.
Kapal perang TNI AL baru mencapai sekitar 150 unit.
Itu pun dengan kondisi lebih dari setengahnya berusia tua.
Serta tidak optimal untuk bertempur.
Kondisi tank marinir serta pesawat patroli juga sama memprihatinkan.
Yang lebih memprihatinkan.
Hingga kini anggaran untuk TNI Angkatan Laut masih belum ideal.
Bahkan masih di bawah anggaran TNI Angkatan Darat.
Padahal ruang lingkup kerja TNI Angkatan Laut jauh lebih besar.
tni angkatan laut menyadari kekuatan
Laut menyadari kekurangan dan hambatan yang dihadapi.
Mereka pun mengatur strategi untuk mencapai sasaran.
Pembangunan kekuatan minimum yang didambakan.
Salah satunya dengan memprioritaskan pengadaan kapal perang dari dalam negeri.
Dari PT PAL misalnya.
TNI Angkatan Laut baru-baru ini menambah kekuatan dengan membeli frigate canggih PKR 1.
Yang diberi nama KRI RE Marta Dinata.
Sebelumnya, TNI Angkatan Laut juga membeli kapal-kapal cepat rudal dari PT PAL.
Selain persenjataan, juga perlu ditambah biaya operasional untuk berpatroli.
Sehingga nantinya tak ada lagi nelayan asing yang bebas berkeliaran.
Mencuri kekayaan laut kita.
Iwan Hermawan, Jakarta. Ya Pak Kasal, Pak Laksamana Ade, terima kasih telah menerima saya ini di Komando Armada Timur.
Sebagai seorang Kasal, apa sebenarnya tugas utamanya yang dilakukan?
Baik, terima kasih.
Rujukan untuk tugas seorang Kepala Staf Angkatan Laut fokusnya pada pembinaan kekuatan dan pembinaan kemampuan.
Karena ranah itu yang saya pegang sebagai Kepala Staf Angkatan Laut.
Karena ranah mengenai pembangunan kekuatan dan pengembangan kekuatan sebagian ada di Menteri Pertahanan.
Dan ranah untuk penggunaan kekuatan ada di Panglima TNI.
Sehingga saya fokus adalah bagaimana saya menyiapkan kekuatan Angkatan Laut.
Baik dari sisi kualitas dan kapasitas kemampuan daripada Angkatan Laut, termasuk juga dengan kemampuan itu sendiri.
Itu nanti saya siapkan, kemudian nanti kapal-kapal alutsista ini di Angkatan Laut juga Mbak Desi.
Kita strukturkan kekuatan Angkatan Laut itu sering kita dengar namanya SSAT.
Sistem senjata armada terpadu itu terdiri dari komponennya KRI, pesawat terbang angkatan laut, marinir, dan pangkalan.
Ini adalah yang kita sebut namanya struktur kekuatan angkatan laut.
Didukung dengan sistem logistik yang handal, dukungan logistik terpadu.
Itulah tugas-tugas sebagai seorang Kepala Staf Angkatan Laut untuk membina kekuatan.
Sesuai dengan postur kekuatan TNI Angkatan Laut.
Ya, kita sekarang kan di Komando Armada Timur, ada Barat juga.
Jadi saat ini ada dua ya armada yang kita miliki, tapi nanti akan dilakukan restrukturisasi kan.
Akan dibuat tiga armada kalau tidak salah.
Sebelum kita masuk ke situ dengan rencana apa ke depannya, sebenarnya dengan cita-cita kita Indonesia, apalagi di bawah Presiden Jokowi membuat Indonesia sebagai poros maritim dunia ya.
Di kepalanya Pak Ade ini apa interpretasinya atau implementasinya khusus untuk Angkatan Laut? Karena memang kalau poros maritim dunia itu Angkatan Laut lah yang menjadi juga porosnya dalam pertahanan Indonesia ini.
Sebenarnya kalau kita bicara poros maritim dunia, itu harus kita mundur ke belakang dulu sebenarnya. Karena kejayaan-kejayaan para pemangku kekuasaan Indonesia sebenarnya selalu bervisi pada maritim, baik itu Sriwijaya maupun Majapahit.
Yang kedua, mengenai perundang-undangan di bidang kemaritiman, kita dahulu kala ada namanya.
Deklarasi Juanda. Itu apa sih Deklarasi Juanda itu? Karena mengingat bahwa kalau kita menggunakan hukum laut tahun 1958, maka perairan teritorial negara itu hanya 3 mil. Itu adalah faktor jarak capai meriam 3 mil.
Dengan perkembangan bahwa jarak jangkau meriam itu menjadi lebih jauh lagi.
Kalau kita pakai UNCLOS 58, maka perairan Jawa itu menjadi kantong. Orang bebas lalu lalang di sana. Sehingga
Dengan deklarasi Bunaken, yang kemudian juga dengan dimasukkannya rejim kepulauan di dalam UNCLOS 82 dan itu sudah diakui dan kita sudah ratifikasi, maka perairan kepulauan itu menjadi hak kedaulatan negara sama dengan teritorial.
Kemudian laut JJE kita makin luas ya. Itu dari sisi konfigurasi wilayah.
Yang kedua, konstelasi geografi. Kita berada di antara dua benua, Asia dan Australia. Kita berada di antara dua samudra.
Dengan garis pantai yang luar biasa panjang.
Juga garis pantai kita 81.000 km. Artinya apa?
Artinya kekayaan maritim kita ini menjadi sayang kalau kita kemudian nggak dikembangkan.
Dan apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi mengenai poros maritim dunia adalah penguatan kita sebagai negara maritim.
Kadang-kadang kita sering berdiskusi apakah kita negara maritim atau bukan.
Membuat Indonesia menjadi poros maritim dunia, ada juga keinginan untuk meningkatkan anggaran sehingga.
Lebih banyak istilahnya dana yang untuk spending ya, yang dibelanjakan.
Nah, dan saya lihat juga dari kurang dari 1% akan dijadikan hampir 1,5%, bahkan 1,9%.
Dan porsi untuk angkatan laut itu lumayan lah.
Kira-kira strateginya untuk mengimplementasi poros maritim ini dari sisi angkatan lautnya itu apa?
Seperti apa dan bagaimana menggunakan dananya serta strategi pertahanannya itu juga seperti apa, Pak Ade?
Baik, memang kita Angkatan Laut ini sudah memberikan suatu kajian-kajian tentang upaya pertahanan negara.
Baik itu dari strategi, doktrin maupun juga teknis taktisnya sampai ke bawah.
Sebagai rangkaian daripada konsep berpikir kita ya.
Memang yang menjadi persoalan bagi kita bahwa dengan konfigurasi.
Konstelasi Indonesia ini sebenarnya suatu kondisi yang sangat unik dari sisi geografi.
Negara kita bukan pejal bundar.
Artinya kalau bulat lebih gampang menatanya.
Atau juga negara kita ini tidak memiliki satu daerah yang menjadi akses internasional.
Tetapi yang kenyataan kita suatu keniscayaan, kita menjadi dalam pesan negara asing.
Yang kedua, kita ada ALKI sebagai keharusan dan kewajiban negara pantai untuk menyediakan sea lane passage.
Untuk internasional.
Yang ketiga, berbagai ancaman di kita itu banyak.
Penyelundupan, illegal fishing, mungkin juga riset dan sebagainya.
Kecelakaan laut juga masih ada banyak.
Nah, oleh sebab itu bahwa strategi pertahanan laut harus bisa mengakomodir semua itu.
Dan berpikir secara komprehensif.
Dan kenyataannya memang dalam penyusunan strategi pertahanan laut Nusantara yang sudah kita rumuskan sebagai satu strategi angkatan laut.
Kita memang menentukan corong-corongnya.
Ancaman.
Walaupun ini memang tidak bisa menjadi satu jawaban yang pasti.
Ya kembali, dinamika ancaman yang selalu berubah.
Oleh sebab itu dalam perumusan postur Angkatan Laut, kita sebenarnya menentukan kekuatan itu berdasarkan beberapa pendekatan.
Satu pendekatan ancaman.
Yang kedua pendekatan tugas pokok.
Yang ketiga, pemagaran.
Pemagaran itu pada prioritas ancaman itu sendiri.
Tapi kita kemudian kombinasikan.
Sehingga kemudian kita.
Sandingkan dengan berapa sih anggaran negara yang bisa diberikan.
Ketemulah MF tadi.
Dan di dalam MEF kita sudah menentukan berapa kapal ya, itu.
satu ratus lima puluh satu kapal
Kemudian berapa pesawat udara.
Sekitar 54 pesawat udara.
Yang sekarang kita miliki berapa kapal?
Kemudian juga untuk kendaraan tempur marinir.
Dari 333.
Yang tadi saya sampaikan tadi.
Bahwa pangkalan tidak boleh ditinggalkan.
Karena untuk dukungan operasi.
Daripada kapal-kapal angkatan laut, pesawat udara maupun marinir.
Akan kembali sejauh mana juga kemampuan dukungan.
Jangan sampai kapal beroperasi, patroli kemudian mogok.
Nah, kembali kepada penyusunan kekuatan tadi.
Memang untuk tahap 1, 2, 3 ini kita masih menggunakan parameter MEF.
Nanti kalau pembiayaan perintah sudah bagus.
Dan kita sudah dicapai MEF.
Maka kita akan beranjak berpindah ke essential force.
Oke, kira-kira memenuhi MF itu pada tahun berapa, Pak Ade?
Nah, Kesua Renstra yang kita bangun kan.
Mungkin ada empat tahap lah.
Sampai 2029 sebenarnya.
Tahap pertama ini yang tahun Restra yang lalu.
Yang kita berjalan ini adalah MEF tahap kedua.
Ini kan MF tahap ketiga.
Memang ada sedikit.
Kemudian dengan penyusunan Renstra.
kalau sampai reinserai kelima berarti sampai dua ribu dua puluh sembilan
2029, berarti sampai MF tahap keempat.
Ya mudah-mudahan kalau ekonomi negara bagus.
Sama tahap ketiga ini sudah selesai. Gitu.
Oke, sekarang kalau lihat alutsista yang kita miliki sekarang.
Dari jumlah kapal berapa?
Itu rata-rata kapal perangnya berapa?
Jenis jenis kapalnya itu apa apa saja?
Dan kalau saya tidak salah kapal selamnya kan baru dua ya sekarang.
Dan itu pun.
Masih tua ya.
Memang dalam penyusunan postur kekuatan Angkatan Laut.
Khususnya untuk kapal permukaan.
Kapal permukaan ini adalah sisa dasar Angkatan Laut.
Negara mana pun menentukan basic force itu pada kapal permukaan.
Karena tanpa kapal permukaan tidak ada angkatan laut tentunya.
Nah, dari postur kekuatan itu memang ada jenis-jenis kapal.
Sesuai dengan proyeksi, fungsi, dan perannya.
Yang pertama untuk kita adalah kapal-kapal permukaan kombatan.
Jenisnya frigate ataupun destroyer yang lalu kita.
Seperti yang kita lihat di belakang ini, John Lee.
Kita mengadopsi nomenklaturnya Barat.
Sehingga itu disebut light frigate.
Karena untuk frigate sendiri itu panjangnya di atas 100.
Ini masih di bawah 100, 90 meteran.
jadi berapa kita memiliki frigate sekarang
Jadi diharapkan kita sebenarnya dalam postur itu.
Karena ada kaitan.
Satu trouble spot ini dibuat oleh satu armada.
Sehingga kita ada tiga travel spot, berarti ada tiga armada sebenarnya gitu kan.
Dan tumpuan adalah untuk kapal kombatan sebagai striking force ini adalah.
Nah, kita harapkan memang kita menghitung itu sebenarnya 25 paling tidak dengan revisi postur ini adalah.
Masing-masing ini nanti ada kalau 25 bagi 3 kan ada 8-8 masing armada.
Itu sudah, itu minimum essential force ya.
tapi masih belum ideal ya
Ideal ya, masih belum ideal. Idealnya itu berapa ya?
Sebenarnya paling tidak untuk kombatan ini satu mampu menjadi kapal tabir ya.
Kapal Tabir itu kita desain untuk satu BTP Marinir.

Kemudian juga ada kapal nanti juga kita butuhkan untuk pemukul ya.
Sebagai satuan striking force-nya sendiri untuk Kogas Gablat biasa kita untuk gabungan laut.
Memukul konvoi musuh dulu gitu kan.
Sehingga itu butuh untuk kekuatan ya sekitar antara.
Sama aja, kayaknya paling gampang itu 77 kapal.
Karena itu suatu proyeksi kekuatan yang masih mungkin kita bisa lakukan.
Dari armada yang kita miliki sekarang ya, peralatan kapal dan lain sebagainya.
Rata-rata usianya itu berapa, Pak Ade?
Berapa yang baru sebenarnya kita butuhkan?
Memang bagi negara mana pun yang memelihara angkatan laut itu butuh budgeting yang cukup besar.
Pertama, semua angkatan laut negara mana pun itu tidak mungkin mengadakan kapal.
Untuk kebutuhan Polsur sekaligus.
Karena kapal sendiri butuh proses ya.
Sehingga untuk kapal-kapal kita sendiri itu bertahap masuknya.
Ada yang sudah 35 tahun, ada yang sudah 50 tahun.
Ada juga kapal kita di Pulau Lamil yang dia tahun 61.
Tapi kan bisa Itu masih.
Tapi karena di kapal itu kapal angkut.
Maka secara assessment terhadap kondisi teknis itu masih memungkinkan.
Karena dia tugas hanya untuk berlayar dan mendukung kegiatan pergeseran pasukan gitu kan.
Sehingga yang lebih dipentingkan adalah kemampuan berlayarnya gitu kan.
Tapi kalau untuk kapal kombatan saya kira tidak mungkin gitu kan.
Karena dia harus bisa bertempur di laut, tidak hanya berlayar saja.
Sehingga combat sistemnya kalau tidak memenuhi syarat harus diganti.
Baik, nah, ini bagian dari strategi adalah melakukan restrukturisasi ya.
Salah satunya itu dengan membuat semacam Komando Armada Republik Indonesia.
Jadi bukan barat dan timur lagi, tapi sekarang Komando Republik Indonesia dengan nanti ada tiga armada.
Ya, bisa diceritakan pemikiran di balik itu, Pak.
Kenapa direstrukturisasi seperti itu?
Sebenarnya karena bentangan tugas yang demikian luas, ya, demikian luas.
Kalau kita coba kita bandingkan luasnya wilayah negara kita dengan Eropa Barat itu sama.
jadi kalau kita batas
Amerika juga sebenarnya sama.
Gitu kan.
Jadi Amerika dia punya sampai armada 12 armada.
Kita dua berdua kan. Dan mereka spendingnya luar biasa.
Kalau pertahanan mereka. Tapi.
Sebenarnya kalau sejarah Angkatan Laut, kita kan sudah mengenal tiga armada sebelumnya.
Yaitu Armada Siaga, Armada Nusantara, dan Armada Samudra.
Kemudian restrukturisasi pada sebelum tahun 85 itu satu armada RI.
Kemudian setelah 87 itu dijadi dua armada kawasan.
Sebenarnya untuk efisiensi dan efektivitas pengendalian kodal memang tiga armada ini satu pilihan ya.
Pilihan satu, kondisi keamanan kita.
Yang tadi itu berkaitan dengan poros maritim dunia.
Salah satu amanah dari Poros Maritim Dunia adalah menjaga ruang investasi yang didasarkan pada satu kondisi stabilitas yang aman gitu.
Yang permanen gitu.
Salah satunya adalah kehadiran kapal perang di laut yang selalu terjaga setiap saat.
Apalagi khususnya di daerah timur Indonesia agak sedikit blind spot kan.
Sebenarnya satu-satu implementasi daripada.
Kewajiban negara memelihara wilayah kedaulatan negara di laut itu adalah bagi Angkatan Laut adalah naval operation.
Artinya kehadiran kapal perang di wilayah itu.
Jadi ada atau tidak ancaman, tidak ada ancaman atau tidak ada, harus tetap hadir di sana.
Jadi tidak boleh kosong.
Ya, untuk menunjukkan kedaulatan kita.
Kedaulatan negara gitu.
Oleh sebab itu kapal-kapal angkatan laut akan selalu hadir.
Walaupun memang ada concern masalah bahan bakar gitu.
Tetapi kita harapkan para
Komandan kapal bisa mengatur proyeksi kapan misalnya harus memang bergerak ke laut.
Kapan dia harus di waiting position ya.
Kita bukan Lego Jangkar.
Waiting position itu kita memilih suatu area di mana tingkat gangguannya kecil gitu kan.
Baru kita bergerak.
Apalagi wilayah Indonesia ini kan di sini kita rawan penyelundup, kapal asing ilegal yang masuk.
Perompaknya kan juga banyak.
Jadi perairannya kan banyak sekali ya.
Kapan kira-kira ya restrukturisasi ini akan dilaksanakan?
Itu kan tetap, Pak.
Atau ini masih dalam wacana?
Itu kajian Angkatan Laut yang sudah disampaikan sejak tahun 2000.
Keputusannya tergantung pemerintah karena pasti akan pertimbangan budgeting ya.
Budgeting yang pertama adalah untuk memenuhi kebutuhan pembiayaan daripada kegiatan administrasi daripada armada ini.
Yang kedua juga tentunya adalah komposisi kapal kan harus terpenuhi.
Jadi harus dibagi ke tiga tempat ya sekarang.
Dulu dua.
Sekarang jadi tiga kan. Gitu kan.
Itu kalau kita proyeksi dari IMF itu 151, kita anggap 50-50 lah.
Satu kapal kodalnya Panglima Armada Besar lah.
Nah, itu jadi masih kita harapkan bisa diimplementasi, tapi berarti kan harus ada semacam pembangunan pangkalan-pangkalan yang jauh lebih hebat lagi lah.
Yang lebih utama.
Dan kalau tidak salah dengan adanya tiga armada.
Berarti kan ada satu ya pangkalan yang akan dibuat menjadi pangkalan utama yang di Sorong gitu.
Itu bagaimana rencana ke depannya?
Kita sedang, kan validasi validasi sedang berjalan gitu kan.
Tapi sementara ini untuk yang konsep Angkatan Laut mengenai pengembangan pangkalan ya.
Pangkalan ini harus bisa memberikan dukungan logistik terhadap kapal operasi.
Dan saat ini untuk Lanal tipe A ataupun Lantamal.

Termasuk di Papua itu di.

Kemudian ada Ambon, kemudian Kupang, Manado.
Kemudian yang baru juga adalah Tarakan, baru tahun ini di akhir tahun kemarin.
Ini bertahap kita penuhi kelengkapannya, baik dermaga.
Yang paling penting adalah dermaga dan dukungan logistik.

Keberadaan pangkalan di misalnya di wilayah timur itu bisa menghemat.
Dukungan biaya bahan bakar lah.
di dukungan biaya bahan bakar lah
Karena kalau kapal operasi dari sini terus dari Surabaya terlalu jauh.
Dan apalagi kalau ada apa-apa justru nanti. Nah, itu.
ya terlalu jauh

Namanya reaction time dan respon time bagi kekuatan Angkatan Laut itu penting karena lama.
Jadi jangan terlalu jauh, dekatkan dengan daerah operasi.
Oleh sebab itu saya pada staf saya coba dievaluasi kembali.
setiap tiga ratus mil suatu pangkalan harus ada dermaga yang berada di dalam
Suatu pangkalan harus ada dermaga yang.
Lengkap dengan dukungan dan fasilitas termasuk dukungan logistik.
Sehingga dengan 300 mil kita anggap 10 jam untuk deployment.
Sehingga kalau ada kegiatan di situ tidak kebingungan dengan bahan bakar.
Tapi Komando Armada di Surabaya ini akan tetap menjadi pusat ya.
Dari Armada Republik Indonesia. Karena gini, kita Ini dermaga ini kan banyak memiliki fasilitas yang memungkinkan kita melakukan pemeliharaan.
Termasuk juga berada Di sini ada.
PT PAL juga di sini. Jadi gampang ya untuk pemesanan kapal.
Termasuk juga kita memanfaatkan ke depan adalah galangan kapal setempat.
Yang kita supervisi untuk mampu menangani perbaikan kapal-kapal patroli, kapal angkut yang sifat teknologinya nggak terlalu berat.
Dan saya kira itu bisa kita penuhi.
Tapi Pak Ade, saya ingin naik ke kapal.
Ini juga mungkin nanti akan saya kenalkan.
Kapal ini kan memang kita beli tahun lalu sudah masuk.
Dan sudah memberikan kontribusi.
Ini dibeli dari mana? Ini.
Sebenarnya ini dari Inggris.
Inggris ya. British Aerospace ya.
Jadi ini kapal betul-betul siap tempur?
Dengan peralatannya semua.
Ini coba kalau udah diuangkan kira-kira harganya berapa ya, Pak?
Sebenarnya ini kan kita beli tanda petik ya.
Kapal ini kita tanda petik kita beli bekas, tapi belum pernah dipakai.
Karena dulu kan ini istana Brunei. Ada bekas belum pernah dipakai.
Itu bareng sebenarnya dengan.
Pesanan Brunei terus mereka nggak jadi beli. Nggak jadi.
Dan waktu bangun sebenarnya waktunya sama dengan waktu bangun kita kapal Sigma.
Yang satu jenis di depan sana.
Pak Ade, saya nggak sabar untuk naik kapal. Itu sama. Ya, kita ke sana.
Itu banyak hal yang bisa kita cerita dalam kapal.
Bisa diperlihatkan nanti kecanggihannya apa, kapabilitasnya dan.
Walaupun ada beberapa ruangan mungkin tidak bisa di-shot ini.
Ceritanya penting. Yuk kita ke sana.
Oke, jadi ini kebanggaan kita ya.
Ya, salah satu bagi Angkatan Laut kebanggaan itu ya kembali punya kapal perang.
Di mana dia bisa digunakan untuk melaksanakan tugas pokok.
Yang kedua itu juga kita ini kan hidup dalam suatu lingkungan yang juga berhadapan dengan negara lain. Ya.
Bahwa teknologi yang dimiliki oleh kapal kita, oleh negara kita itu kan menjadi satu pandangan bagi negara lain gitu kan.
Oleh sebab itu, kalau negara melengkapi angkatan laut juga berkaitan kredibilitas negara. Gitu.
Tapi tadi belum dijawab pertanyaan saya.
Kira-kira ini harganya berapa?
Ada diskon kan karena waktu itu sempat dibeli Brunei, tapi Ternyata tidak. Memang ini perhitungan sederhana.
Perhitungan sederhana.
Kalau kapal ini aslinya sekitar 600.
Juta dolaran, kalau tiga berarti kan 1,8 ya.
Kita beli itu dengan perhitungan ada tim apresiasi ke sana, tim penaksir.
Itu ketemunya ya antara 150-an.
Kemudian kita juga mengalihkan budget itu 385-an.
Sehingga dapat tiga. Jadi ya.
Istilahnya price per kapal itu hanya 1,3 130-an. 130.
Jadi untuk tahun ini Pak Ade kan sudah setahun ya menjadi Laksamana, jadi Kasal ya.
Apa kira-kira daftar belanjanya?
Kalau tidak salah budget per tahunnya sekarang sekitar 1 triliun ya khusus untuk angkatan.
Tapi yang itu yang kita sudah kemarin saya tanda tangani kontraknya.
Untuk tahun ini adalah menambah untuk kapal angkut tank.
Karena angkutan kita juga rata-rata juga berumur ya, berumur.
Yang kedua adalah melanjutkan kapal PKN.
Kapal PKL pertama kita akan launching.
PKR itu yang untuk rudal itu ya?
Untuk ya.
Kalau itu kan perusak kawah rudal.
Itu terminal nomenklatur kita.
Kalau nomenklaturnya barat itu frigate.
Gitu. Atau Amerika itu light destroyer sebenarnya.
Sebenarnya korpet lebih.
lebih kecil ya
Tapi lebih ini ya.
Di computer system biasanya ya mirip-mirip lah.
Tapi biasanya juga jarak jangkau.
Misalnya kalau kapal dengan kapal besar, dia rudalnya rata-rata lebih jauh.
Yuk kita lihat ke atas ya.
Pak Ade yang ini.
Saya ikut aja, Pak.
Komandan kapal ini kita ke mana?
Ini geladak heli harus bisa menampung untuk heli sekitar 10 ton.
Untuk helikopter AKS, anti kapal selam.
Helinya kita punya sekarang? Helikopter AKS itu baru masuk ke dalam program itu pada MF keduanya.
Itu 11 helikopter. Itu tahun berapa? Tahun ini udah berjalan, udah mulai Oke. Sayang soalnya ada kapal tapi
Nggak ada helinya. Nah, itulah makanya. Dan kita sebenarnya ini kenapa ada semacam ini adalah untuk harpoon grid atau
Weapon grip. Jadi kalau helikopter udah landing, kita harus nancep dulu, terutama pada saat ombak besar.
Besar supaya kalau di heli bawa senjata ini kan risiko tinggi. Saya betul-betul safe pada saat dia terbang.
Atau landing. Tapi harus diuji dulu ya. Uji dulu pasti. Nah, kehebatan kapal ini dari segi perang.
Itu apa-apa saja, Pak Ade? Yang pertama tentu adalah kalau kapal perang adalah isinya sendiri.
Bagaimana sensornya, bagaimana datanya. Yang ketiga adalah kemampuan daripada untuk peperangan.
Atau sekarang lagi tren itu perang cyber ya. Bahwa sekarang sistem ini kan sudah demikian banyak.
Menggunakan teknologi tinggi, baik itu teknologi informasi maupun teknologi daripada elektronika.
Sendiri, sehingga kita juga tidak lepas dari peperangan cyber sebenarnya. Karena semua data di sini juga.
Ada yang menggunakan data-data yang umum, misalnya GPS gitu kan. Itu juga. Tapi ini lengkap semua untuk kalau misalnya.
Ada perang cyber menggunakan teknologi dan lain sebagainya.
Rudal, senjata dan sebagainya. Ini tradisi. Apa tradisinya? Karena ada kasal masuk kapal, sehingga kemudian.
Diumumkan kepada seluruh anak buah kapal, kalau di kapal ini sekarang ada kasal. Termasuk.
Di kapal ini untuk berapa orang, Pak Ade? Rumus yang paling gampang kalau kapal ini misalnya

Sekarang berapa real berapa?
Anak buah berapa?
Kalau panjangnya 60 ya 60 lah.
Jadi ada beberapa parameter perhitungan yang sebenarnya kita bisa ini berikan kepada.
Untuk perhitungan lah.
Misalnya kalau berapa sih jumlah ABK kapalnya 40 ya.
Nah, dengan kapal ini kira-kira untuk melawan musuh seperti apa?
Kita kan pertama kalau peperangan itu selalu berhadapan dengan kategori yang berbeda.
Jadi kapal ini jelas kapal-kapal korvet itu secara basic role.
Satu, peperangan pertahanan anti udara.
Yang kedua peperangan anti kapal permukaan.
Dan peperangan halotermika.
Termasuk juga adalah untuk dan sport.
Ini dalam masa perang.
Tapi kalau masa damai.
Jelas harus bisa menanggulangi hujan fisik.
Jadi ini untuk patroli juga ya?
Nah, kalau untuk peperangan itu.
Kita lihat maupun dengan siapa saja adalah sekelas.
Maunya kita membuat nanti yang namanya.
Istilahnya kalau pekerjaan anak-anak lagi sekolah di Kelapa itu.
Ada kalkulasi tempur.
Ada namanya damage assessment.
Kalau kita menyerang dengan satu rudal.
Kira-kira kapal lain akan hancur atau lumpuh.
Atau dia ketawa-ketawa gitu ya.
Dia perhitungan itu ada.
Kalau diserang kapal selam, kapal ini bisa menangkap?
Punya alat anting.
Pertama, anti untuk kapal selam itu adalah dengan menggunakan bom laut atau juga manuver.
Manuver sendiri adalah semacam torpedo countermeasure maneuver.
Itu ada hitungan.
Waktu saya di Kelapa dapat pelajaran itu.
Kalau ada rudal juga bisa. Rudal ada.
Ada kita menggunakan cap.
Yang penting ada helikopternya juga.
Dokter juga ada.
Kemudian juga biasanya kalau kita perhitungan itu.
Kalau dengan perang dengan kapal lain.
Itu adalah jarak jantung.
Misalnya untuk rudal anti udara berapa jam.
Ini berapa jarak jangkauannya?
Kita kategorinya di star medium.
Kalau untuk rudal sendiri kita pada udah.
Nanti ada blok.

100 kilo. 100 kilo. 100 kilo ya. Oh, lumayan dong kalau gitu ya.
Tapi kita juga punya rudal Yakon yang 300 km.
Itu sehingga dalam kalkulasi dengan negara regional ya.
Kita hitung setiap saat.
Supaya updating terus kajian-kajian mengenai perkembangan lingkungan ini.
Kemudian apa yang kita kurang.
Samakanlah diminimal.
Atau kita selalu above ya.
Untuk memenuhi essential force itu.
Kira-kira berapa buah kapal seperti ini yang kita butuhkan?
Kita sebenarnya ada perhitungan untuk menghitung jumlah kapal.
Yang pertama adalah pendekatan.
Tadi pendekatan biaya sebenarnya.
MEF itu lebih banyak.
Tapi itu krusial, tanpa biaya kita nggak bisa beli soalnya.
Tapi tidak boleh mengabaikan pada.
Pendekatan pada tugas pokok.
Yang kedua kita itu ketemu 156.
Kemudian ada kita namanya pendekatan tugas pokok dan lain lebih komprehensif.
Itu ada namanya postur Angkatan Laut itu ideal.
Ada postur Angkatan Laut standar.
Kalau ini MF itu 151 untuk kapal perang.
Gempa permukaan. Itu kalau kita sandar.
Atau EF sebenarnya itu sudah 100.
186.
Terus kalau udah ke ideal itu 200.
Itu 274. Iya. Kalau kita udah bicara Amerika Serikat, mereka surplus bahkan. kita juga
Tapi kita lihat juga kan kondisi ancaman.
Ancaman perang terbuka kan boleh dikatakan saat ini kecil.
Perbatasan, kemudian senggol-senggolan.
Kemudian juga mungkin sifat apa namanya?
Threatenan itu kan pengancaman.
Yang menghidupkan fire control gitu kan dan sebagainya.
Itu sudah merupakan bentuk pengancaman di laut.
Kita di atas KRI John Lee.
Kita sedang berlayar sebenarnya. Kita pura-pura berlayar aja ya.
Sebenarnya kita akan sudah berlayar di atas air.
Kecepatan paling cepat kapal ini?
Kapal ini rata-rata untuk kapal-kapal korvet itu standar kita 28 untuk knot ya. 28.
Per jam. Jadi kalau misalnya mengejar misalnya kapal nelayan ilegal atau kapal yang asing yang masuk itu bisa.
Rata-rata mereka kecepatan ke 20.
Karena jangan lupa kalau di laut itu makin besar kecepatan berarti bahan bakar boros.
Orang bisnis menyewakan kapal biasanya juga akan hitung itu gitu kan.
Tidak mungkin dia sembarangan.
Makanya pangkalan itu penting ya.
Tapi di belakang juga ada ini rumah sakit ya?
Kapal rumah sakit KRI Suharso.
Ini biasanya berlayar ke mana-mana aja atau?
Kita terakhir itu kapal itu mendukung kegiatan bakti kesehatan di Kupang.
Kemudian juga standby untuk kebutuhan.
Apa namanya, VIP kalau udah berlayar keluar Jawa kan kebutuhan rumah sakit.
Di sini tersedia 40 tempat tidur yang representatif untuk kegiatan perawatan.
Semuanya juga di sana sudah standby untuk ke dokter-dokternya.
Dan sesuai dengan kebijakan dari Kementerian Kesehatan yang lalu bahwa kapal ini sudah di assessment, jadi layak untuk standar ke rumah sakit kelas 2.
Jadi bisa operasi.
Yang lumayan kompleks atau sulit. Akhir bulan Februari.
Nanti akan ke penugasan ke Timor Leste untuk melaksanakan kegiatan bantuan kesehatan di Timor Leste.
Banyak ke kegiatan kemanusiaan ya.
Pak Kasal, yang saya mau tanyakan sekarang ya, dengan armada yang dimiliki, kekuatan dan juga tugas yang dibebani ya terhadap Angkatan Laut.
Kita kan memang memiliki, tadi disebutkan lumayan cukup banyak ancaman yang sekarang ada, misalnya seperti penyeludupan.
Apakah itu narkoba.
Ataupun alat alat senjata, atau di sana juga ada pencurian ikan dan juga masalah perbatasan.
Karena kita kan memiliki border yang cukup banyak dengan negara-negara.
Mungkin satu persatu ya, menangani ancaman-ancaman yang berbeda ini.
Contohnya misalnya penyelundupan, apakah itu narkoba atau senjata dari yang sekarang sering terjadi misalnya di Aceh gitu ya.
Itu biasanya apa yang digunakan, bagaimana menyikapinya dan kerjasamanya.
Dengan siapa Angkatan Laut?
Baik, jadi sebenarnya bahwa dengan dinamika ancaman dan juga ada kecenderungan tren sebenarnya juga mempengaruhi mengenai kondisi faktual yang dihadapi oleh kita.
Mbak, jelas Angkatan Laut bukan satu-satunya institusi yang berdiri sendiri bisa mengatasi semuanya.
Karena kembali kita rujukan pertama ke undang-undang ya.
Angkatan Laut adalah tugas pertahanan negara.
Walaupun secara internasional kita memiliki beberapa tiga.
Untuk yang military role itu jelas.
Yang kedua adalah diplomatic role.
Ini juga walaupun kita memiliki peran diplomatik, ya diplomasi juga harus sejalan dengan kebijakan negara sendiri.
Dalam ini adalah Kementerian Luar Negeri.
Yang ketiga adalah ada yang bilang itu constabulary.
Artinya Angkatan Laut melaksanakan fungsi penegakan hukum di laut, begitu kan. Angkatan
Beberapa negara itu sudah memilah-milah ya.
Ada yang mereka memegang pada role constabulary tadi.
Ada yang ke Benin.
Kalau di Inggris itu Benin roll.
Binding role itu adalah kapasitas lebih dari Angkatan Laut untuk membantu pemerintah.
Tapi juga termasuk di dalamnya adalah penegakan hukum.
Atau menjaga tertib hukum di laut ya.
Oleh sebab itu, bahwa dengan beberapa role yang ada pada Angkatan Laut, pada kenyataan di lapangan.
Kalau itu penyelundupan berarti kalau penyelundupan.
Kan itu ada masalah border juga.
Ya, ada perbatasan. Pasti.
Makanya kan saya selalu menyampaikan bahwa setiap kejadian di laut, tindak pidana di laut ataupun pelanggaran di laut akan dimulai kalau dari luar itu dengan pelanggaran wilayah.
Artinya dia melanggar domain pertahanan negara.
Kalaupun kemudian sudah masuk di dalam melakukan pelanggaran, kita lihat dulu apakah sudah ada izin dan sebagainya.
Kembali penyelundupan sebagai satu sampel.
Angkatan Laut tidak sebagai penyidik dalam tindak pidana penyelundupan.
Tetapi bisa kita lakukan misalnya Angkatan Laut menangkap ada yang penyelundupan barang ya.
Apakah dari negara tetangga gitu.
Kita tangkap, kita selidiki, kemudian kita serahkan kepada Bea Cukai.
Kayak secara undang-undang bea cukai yang berhak.
Oleh sebab itu kita bangun kerjasama antara Angkatan Laut dengan Bea Cukai.
Kemudian kalau itu penyelundupan senjata yang sifatnya yang sudah ada aturan undang-undangnya dengan polisi gitu kan.
Kalau dengan perikanan, Angkatan Laut sudah memiliki sebagai petugas sebagai penyidik ya.
Kita melaksanakan fungsi penyidikan di laut itu bisa langsung gitu kan.
Tetapi dalam konteks penegakan hukum di laut, Angkatan Laut kan tidak memiliki badan peradilan sendiri.
Oleh sebab itu bahwa.
Tapi itu kerjasamanya sudah baik koordinasi.
Ya, termasuk juga kan sebenarnya dengan dibagukannya Bakorkamla menjadi Bakamla.
Maka nanti ke depan kita tata kelembagaan untuk penegakan hukum di laut ini.
Di mana tugas-tugas Bakamla termasuk juga beberapa.
Instansi yang sudah memiliki kewenangan ya.
Termasuk juga Angkatan Laut.
Memang ada bedanya sedikit yang perlu saya sampaikan.
Bahwa Angkatan Laut itu tidak bisa dilepaskan kepada maritime defense-nya.
Tetapi instansi lain itu berada pada istilahnya civilian law enforcement.
Penegakan hukum sipil.
Contohnya misalnya ada kapal ilegal atau nelayan ilegal yang masuk ke perairan Indonesia.
Sebelum mereka masuk akan memasuki itu wewenangnya Angkatan Laut.
Karena ini berkaitan dengan kedaulatan. Ya, kedaulatan, ya. Itu ada ini ya kekuatan.
Untuk atau kekuasaan lah, kedaulatan untuk misalnya menembak atau menghancurkan atau menenggelamkan kapal yang melakukan trespassing.
Itu proses sebenarnya.
Proses. Atau bisa nggak kita melakukan?
Itu kan proses dulu ya.
Kita lihat misalnya kalau kita melaksanakan patroli laut, kemudian menemukan ada kapal ikan. Atau
Atau perompak kan sekarang.
Biasanya prosesnya kan pemeriksaan dulu.
Pemeriksaan dulu yang dinamanya kalau dulu kita mengenal dengan Hendrik Han.
Penghentian, pemeriksaan, penggeledahan, dan penahanan.
Atau yang baru ada dikemukakan dengan Jarkaplid.
Dikejar, ditangkap, diselidiki.
Pada dasarnya adalah itu suatu proses gitu kan.
Jadi nanti kalau kita itu melihat kapal penyelundup, kapal ikan, kita periksa.
Dia melakukan pelanggaran atau tidak gitu kan.
Kalau dia masuk Indonesia melakukan kegiatan itu apakah ada izinnya gitu.
Kalau kemudian juga dari kegiatan itu ternyata ada bukti juga penangkapan ikan dan ilegal.
Makanya diproses kan.
Memang berdasarkan pada Undang-Undang 45 pasal 69.
Penyidik ini boleh menenggelamkan langsung gitu kan.
Persoalannya memang banyak ya di situ.
Tapi kewenangan itu kan keputusan negara ya.
Hukum negara, hukum nasional bisa diberlakukan gitu.
Tapi pada dasarnya bahwa Undang-Undang JTE maupun Undang-Undang Perikanan itu kan memberikan hak kepada Angkatan Laut sebagai penyidik.
Tetapi tidak serta-merta.
Diusahakan bahwa ada proses hukumnya, ada proses hukumnya.
Kemudian juga dalam kegiatan penenggelaman kapal kita kan koordinasikan dengan Kementerian Perikanan ya.
Kelautan dan Perikanan.
Diharapkan bukan Angkatan Laut Ansih itu menenggelamkan, tetapi adalah Satgas Perikanan. Satgas Perikanan.
Angkatan Laut di situ sebagai unsur negara hadir sana untuk membantu penenggelaman kapal-kapal.
Nah, selama ini kira-kira ini kan.
Berarti harus kerjasama koordinasi dengan instansi lain, departemen lain. Dan.
Itu bagaimana? Apakah ada kendala?
Dan di sana kan juga ada misalnya polisi laut dan lain sebagainya. Itu bagaimana selama ini?
itu bagaimana selama ini
nah ini sebenarnya satu ya
Bahwa selama ini juga ada kegiatan rakor-rakor antara Angkatan Laut dengan kepolisian, dengan KKP dan sebagainya.
Nanti dengan adanya Bakamla diharapkan itu terjadi gitu kan.
Hanya kita kan masih beberapa instansi itu memiliki kewenangan sesuai undang-undangnya.
Nah, ke depan kan itu proses menurut saya.
Kita tidak serta-merta langsung Bakamla harus mengambil alih tugas ini.
Tugas Angkatan Laut ke mana katanya.
Supaya tidak tumpang.
Tumpang tindih, betul.
Ini butuh satu pengaturan.
Dan itu tidak mudah.
Pertama, bahwa karena kembali ke keniscayaan kondisi geografi.
Kita tidak bisa bilang, oh bea cukai nggak boleh.
Tapi UNCLOS 82 yang sudah diratifikasi ada kewenangan bea cukai di zona tambahan contohnya.
Ya kita kerjasama yang baik aja lah.
Kemudian kewenangan polisian di teritorial 12 mil di negara lain.
Iya memang, karena rejim kepulauan itu kan di tengah.
Kemudian yang keluar ada ZTE gitu kan.
Memang butuh satu kerjasama atau sinergitas.
Dan justru komandonya juga harus jelas kan?
Memang di sini kan kadang-kadang suka polemik.
Angkatan Laut tidak boleh lagi.
Sebenarnya di dalam konsep penegakan kedaulatan negara, implementasinya sebenarnya penegakan hukum.
Atau misalnya, oh angkatan laut tidak boleh patroli lagi.
Patroli itu kegiatan manuver.
Jadi kalau Angkatan Laut hadir di Laut Cina Selatan melaksanakan patroli dalam rangka kehadiran negara di wilayah perairan Indonesia.
Maka angkatan laut yang harus.
Patroli dia di sana.
Dan tidak bisa dibatasi.
Oh, angkatan laut JT aja.
Kedaulatan negara kan tidak dibatasi di JTE.
Termasuk juga di seluruh.
Ada yang merasa bahwa ini masih harus diperbaiki mungkin koordinasinya dan tugas wewenangnya.
Supaya nanti tidak tumpang tindih dan juga yang ada malahan tidak efektif dan tidak efisien.
Ya, yang lebih penting lagi sebenarnya adalah kalau kita tidak menetapkan satu kerjasama yang baik, yang kita harus jaga juga adalah kacamata dari luar.
Ujungnya adalah apakah ada kepastian hukum di laut, itu sebenarnya.
Pak Ade mungkin mau duduk ya, kasihan.
Sebenarnya kita kalau jaga kan tidak boleh duduk.
Nggak boleh duduk ya, harus berdiri dulu. Harus berdiri. Tapi ini
Ini kursi komandan.
Di sini ya duduknya. Kursi komandan.
Ini untuk apa?
Ini untuk apa?
Ini turun naik atau?
Untuk.
ini untuk apa
Sudutnya.
Sudutnya.
Aja.
Ini ada apa?
Supaya.
Komandan.
Itu juga. Tapi.
Untuk.
Mempertahankan.
Kesiagaan.
Kita itu tidak boleh.
Di lama.
Duduk.
ini untuk apa
Harus tetap pada.
Penjagaan.
Betul-betul.
Betul.
ini untuk apa
Kesiagaan.
Gitu kan, bisa mengawasi.
Makanya.
ini untuk apa
Situasi
Pertempuran.
ini untuk apa
Sistem senjata.
Dari ruang operasi.
Gitu.
ini untuk apa
ini untuk apa
Untuk
Navigasi.
Ini ruang rahasia, kita nggak boleh.
Kalau ini bukan. Kalau ini boleh, tapi yang ruang operasi tidak boleh.
Kapal ini bisa berlayar berapa lama sebelum harus isi bahan bakar?
Normalnya kalau untuk kapal-kapal tipe kombatan begini itu 20 sampai 40 hari.
Tapi normalnya 20 hari itu kita anggap cukup.
Karena dari bahan bakar itu kita tidak boleh dihabiskan.
Harus ada susah ya.
Karena cuaca kan tidak bisa kita prediksi.
Bahan bakar terlalu habis nanti kan ini labil ini, nggak boleh.
Jadi tetap harus bisa mempertahankan.
Dan kemudian kapal harus menghitung.
Ini habisnya di mana, bekal ulang di mana.
Kemudian cuaca juga bisa prediksi.
Jangan sampai bunuh diri, nggak boleh.
Nah, Pak Ade, ini kalau kita lihat ini sekarang jumlah anggota pasukan Angkatan Laut itu berapa sekarang di Indonesia?
Kita memang DSP kita itu.
Seratusan ya, 100.
Katanya kalau ini ada yang apa, global power, semacam inilah research yang mengatakan bahwa Indonesia itu ternyata kekuatan yang nomor 12 ya di dunia. Kalau kita dari ya. global
Istilahnya dari kekuatan itu kan sebenarnya kan kembali.
Bahwa kalau kita lihat dari susunan tempur ya.
Dari negara tetangga juga kan dia hanya sekitar 50 kapal.
Negara tetangga kita ada berapa kapal gitu kan.
Nah, kalau kita mempertahankan jumlah saja 151, itu luar biasa kan.
Amerika Serikat 300 kapal kok. Atau
Kita setengahnya lah.
Kita hanya dari komposisi itu kan.
Ada beberapa kapal kalau dalam konteks nomenklatur internasional belum dimasukkan kombatan.
Tapi kita udah masukkan itu sebagai susunan tempur gitu kan.
Walaupun sebenarnya kapasitas untuk tempurnya belum masih.
Tapi kalau kita, saya sampaikan kepada para staf, misalkan kita bisa mengupgrade kualitas lah.
Supaya tetap kita bisa bertahan di sini.
Syukur-syukur bahwa kualitas kita itu juga menjadi satu hal yang lebih menguatkan positioning tadi.
Tapi yang lebih penting sebenarnya adalah posisi.

Kalau dari jumlah anggota angkatan laut itu sendiri, idealnya itu berapa?
Itu. 100 itu? Ya. 100. Kualitas. Sebenarnya nggak besar.
Karena begini hitungan kita di Angkatan Laut.
Kalau kita, tadi yang saya sampaikan, kalau kita mempunyai kapal 274 kapal ya.
Kita hitung kapal saja, belum termasuk marinir dan penerbal angkatan.

Dan di satu kapal itu kita isi 100 orang, itu kan hanya
7.000. Ini nggak besar.
Tapi yang paling penting adalah bahwa jumlah kapal itu menentukan kredibilitas negara untuk hadir di laut.
Dan mungkin juga kualitas SDM-nya.
Kita bicara sekarang dengan SDM.
Nah, SDM ya, sumber daya manusia jelas itu adalah sebenarnya kita anggap tulang punggung.
Daripada organisasi gitu kan.
Tanpa SDM yang berkualitas juga tidak mungkin organisasi bisa berjalan, bisa menghadapi tantangan.
Terutama tantangan kekinian ya.
Oleh sebab itu, peningkatan kualitas lembaga pendidikan itu harus menjadi salah satu fokus perhatian saya.
Baik dari mulai pendidikan pertama ya, dasar militer, kemudian pendidikan pertama, pendidikan pengembangan umum dan spesialisasi.
Dengan tingkat pendidikan yang dewasa ya, untuk Seskoal seperti itu ataupun Sesko TNI.
Dan kualitas ini harus kita evaluasi.
Kita mengenal di lembaga pendidikan Angkatan Laut ada 10 komponen pendidikan.
Komponen pendidik itu ya kurikulumnya, kemudian tenaga pendidik, fasilitas, sarana evaluasi, tenaga kependidikan, kemudian di pembiayaan, kemudian juga paket instruksi dan sebagainya.
Harus betul-betul bisa mendukung upaya dalam rangka.
Menghasilkan output sumber daya manusia yang berkualitas.
Memang sesuai strata lah, misalnya kalau dasar militer, kemudian di Kelapa.
Nah, untuk contoh sebagai di kelapa, sebagai outputnya harus bisa mengawaki kapal secara teknis dan taktis dan teknis.
Ya tidak ada alasan untuk tidak mengenal teknologi gitu loh.
Kalau dia tidak mengenal teknologi, bagaimana mengoperasikan kapal?
Oleh sebab itu, sebelum masuk kapal dia lengkapi kemampuan itu.
Berikutnya lagi bahwa.
Saya sering pegang atau sering apa satu adagium ya.
Bahwa banyak persoalan militer saat ini tidak bisa diselesaikan dengan ilmu militer.
Oleh sebab itu saya berikan kesempatan para perwira untuk ngambil pendidikan akademiknya.
Sesuai dengan keinginan ya, apa itu di teknologi ataupun manajemen ataupun di bidang-bidang ilmu lain.
Jadi upgrading ya dari pengetahuan mereka.
P2AL kita ada blueprint ya.
Anda punya blueprint pendidikan.
Ada yang mengambil S1 dalam negeri, S2 atau S3.
Pandai sendiri katanya.
Belajar S3.
Sebagai contoh yang baik ya.
Saya ingin bisa memberikan contoh aja lah.
Di sela-sela kesibukan saya bisa menyempatkan untuk menyelesaikan pendidikan.
Dan juga kita sudah kerjasama dengan pendidikan di luar negeri.
Ada yang di Naval Postgraduate School di Amerika Serikat.
Ada yang Indonesia.
Silahkan mereka mengambil jenjang pendidikan pengembangan.
Dan banyak yang tertarik melakukan.
Banyak yang tertarik. Ada satu.
ya banyak yang tertarik

Di Rusia.
Laksamana Ade.
Ini kan sudah satu tahun jadi Kasal.
Mungkin prestasi yang paling membanggakan bagi Pak Ade apa selama satu tahun ini?
Kalau saya muji sendiri kan tidak boleh ya.
Ya kira ya boleh dong.
Kalau saya rasakan bahwa kegiatan saya selama sampai saat ini, yang pertama adalah melanjutkan ya.
Melanjutkan upaya pembinaan dari para kaswa sebelumnya.
Yang kedua adalah bisa memenuhi komitmen dari Mabes TNI karena salah satu tadi saya sampaikan.
Tugas Kasal itu adalah pembinaan kekuatan dan kemampuan Angkatan Laut.
Salah satunya adalah memenuhi komitmen operasional yang dalam ini adalah Panglima TNI.
Yang kedua adalah kita juga bisa memenuhi komitmen yang sudah menjadi kesepakatan kerjasama dengan angkatan laut negara lain.

Yang pertama mengawali jabatan saya adalah melibatkan anak buah untuk membantu Air Asia di South Kalimantan.
Alhamdulillah black box sudah ditemukan. Dan.
Lumayan cukup menantang ya.
Ya, cukup menantang bahwa dalam kegiatan AirAsia kita lihat anak buah ya, terus terang ada yang sampai udara oksigennya itu nol.
Ya, padahal dia masih di laut, apa di dalam laut.
Tapi alhamdulillah kita bisa recovery.
Mereka sudah tidak mempedulikan nyawa lagi hanya untuk menolong gitu.
Yang kedua ada kegiatan dalam rangka mendukung Siltomini.
Itu juga sama, kita mengundang negara lain.
Dan juga Angkatan Laut melaksanakan International Maritime Security Symposium di Jakarta.

Dan juga sebagai puncak kegiatan adalah HUT TNI kemarin, bahwa Angkatan Laut bisa menghadirkan semua kekuatan Angkatan Laut di HUT.
TNI. Terima kasih banyak, Laksamana.
Kesempatannya apalagi untuk berada di KRI John Lee.
Mungkin saya pertama ya di sini. Masuk ke sini.
Karena sebenarnya ruangan anjungan ini sebagai center untuk keamanan keselamatan kapal.
Kemudian di sini kadang-kadang di ruang ops room.
Dan juga kalau kita latihan biasanya anjungan itu penuh orang.
Semua orang yang melihat secara.
Dan kita berharap kapal ini juga bisa segera dilengkapi dengan helikopter dan bisa bertugas.
Amin, amin. Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak. Sukses untuk CNN Indonesian TV.
Oke, ya memang Indonesia yang seharusnya menjadi poros maritim dunia.
Karena kita memang negara kepulauan dan kita memiliki garis pantai yang begitu panjang.
Serta kita merupakan jalur pelayaran internasional.
Sudah waktunya kita fokus untuk meningkatkan kualitas pertahanan dan ketahanan serta kedaulatan negeri ini.
Khususnya dengan meningkatkan ya kapabilitas dari angkatan laut kita.
Tentu saja diperlukan adalah anggaran yang memadai.
SDM juga yang qualified dan dukungan kita semua.
Supaya Angkatan Laut Republik Indonesia ini merupakan salah satu kekuatan yang kita miliki.
Bukan saja di Asia Tenggara, tapi juga di seluruh dunia.
Untuk mewujudkan cita-cita Indonesia menjadi poros maritim dunia.
Demikian Insight kali ini.
Saya Desi Anwar dari atas kapal John Lee di Surabaya.